Pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Saudara, usai ditetapkan sebagai presiden terpilih 2024.
Prabowo Subianto langsung berkunjung ke kantor DPP PKB.
Dan telah tiba di kantor DPP PKB.
Jam 2 siang tadi.
Atau sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Pada saat tiba di kantor DPP PKB,
Prabowo Subianto disambut langsung oleh Ketua Umum PKB.
Prabowo Subianto dalam kunjungannya didampingi oleh
Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Dan juga Ketua DPP Partai Gerindra.

Jajaran petinggi DPP PKB termasuk.
Yang terdiri dari Gerindra, Golkar, PAN,
Partai Bulan Bintang, Partai Gelora.
Dan juga partai lokal Partai Aceh.
Yang merupakan calon wakil presiden nomor urut 1.
Didukung oleh Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Baik itu Muhaimin Iskandar maupun Prabowo Subianto terkait.
Apakah nantinya PKB akan ikut serta?